Lebih dari 13.000 personel TNI dan 6.000 anggota Polri dikerahkan untuk pengamanan KTT ASEAN di Jakarta.
Selain personel, diturunkan juga sejumlah alutsista, di antaranya kendaraan komando, truk, kapal perang, hingga pesawat angkut dan pengintai.
Nantinya, personel Paspampres akan mengamankan tamu VVIP atau ring 1 dan pengamanan ring 2 dilakukan oleh prajurit TNI lain.
Sementara personel Polri akan melakukan pengamanan di ring 3.
Banyaknya pasukan yang dikerahkan ini untuk menjamin kenyamanan dan keamanan tamu negara selama KTT berlangsung.
Baik dari dalam maupun dari luar sudah kita antisipasi semuanya. Termasuk ancaman cyber, ada BSSN dan seluruh sat cyber dari TNI maupun Polri, semua kita siapkan, semua kita antisipasi, termasuk tadi ancaman dari luar. Ya, ada kapal perang, ada pesawat tempur yang kita siapkan, ya, baik semua ancaman dari luar maupun dari dalam kita antisipasi semuanya.
Kepolisian meminta masyarakat memahami jika diberlakukan pembatasan kegiatan, termasuk mengimbau kegiatan penyampaian pendapat atau unjuk rasa ditunda hingga KTT usai.
Kegiatan-kegiatan yang bersifat menyampaikan pendapat di muka umum itu kita siapkan di satu titik di wilayah Patung Kuda.
Namun kami tentunya menghimbau sebaiknya.
Selama KTT ASEAN ini berlangsung, mungkin kegiatan-kegiatan seperti itu dialihkan di hari yang lain.
Pengamanan ini akan berlangsung pada 1 hingga 9 September.
Sementara puncak KTT ASEAN akan berlangsung pada tanggal 7 hingga 9 September 2023. Iwan Hermawan,